Otoritas Jasa Keuangan mencatat pertumbuhan asuransi global melambat tipis dari tahun sebelumnya.
Dalam konteks ASEAN, meski memiliki jumlah penduduk terbanyak,
Namun dalam industri asuransi, Indonesia hanya menduduki peringkat keempat setelah Singapura, Thailand, dan Malaysia.
Pada pembukaan 90th Asian Insurance Regulator Meeting.
Kedua Dewan Komisioner OJK Mulyaman Hadad mengatakan pada tahun 2000.
Pertumbuhan industri asuransi jiwa secara global sebesar 3,3%.
Namun setahun sebelumnya justru mencapai 4,7%.
Meski pertumbuhannya menurun tipis, jumlah pelaku industri asuransi di ASEAN cenderung meningkat.
Bila di tahun 2014 terdapat 483 perusahaan, di tahun 2015 meningkat menjadi 509 perusahaan.
Dari sisi aset, total aset industri ASEAN mencapai 388,1 miliar dolar Amerika.
Kontribusi asuransi jiwa memegang total 83% dari total aset tersebut.
Atau sekitar 322 miliar dolar Amerika.
Nah, ini makanya semakin peningkatan masyarakat income-nya meningkat.
Permintaan terhadap produk-produk asuransi akan meningkat.
Apalagi Indonesia penduduknya relatif muda ini.
Kita punya bonus demografi yang tidak banyak dinikmati oleh negara lain.
Artinya jumlah penduduk produktif lebih besar daripada jumlah penduduk yang tidak produktif.
Nah, di Indonesia sekarang sedang seperti itu.
Tentu saja mereka dengan produktivitasnya meminta jasa asuransi yang lebih banyak.